Sementara itu mantan Menteri Dalam Negeri Gamawan Fauzi diperiksa Komisi Pemberantasan Korupsi selama lebih dari 4 jam.
Gamawan menyambangi Gedung Merah Putih sekitar pukul 10 pagi dan keluar pada pukul 3 sore.
Dirinya kembali diperiksa terkait kasus mega korupsi IKTP.
Dalam proyek IKTP senilai 5,9 triliun rupiah tersebut, Gamawan juga diduga menerima uang sebesar 4,5 juta dolar Amerika atau lebih dari 60 miliar rupiah.
Meskipun begitu, Gamawan mengatakan hari ini dirinya diperiksa untuk dua orang tersangka, yaitu ex-direktur PT Murakabi Sejahtera Irvanto Pambudi.
Serta pemilik Delta Energi Singapura, Made Oka Masagung.
Ia kembali menegaskan bahwa dirinya tidak mengenal dua pengusaha tersebut.
Terkait kicauan Setya Novanto dalam sidang KTP elektronik yang menyebut Made Oka mengirim uang masing-masing sebesar 500 dolar Amerika kepada Puan Maharani dan Pramono Anung.
Gamawan kembali menegaskan ketidaktahuannya.
Saya nggak tahu itu. Saya benar-benar nggak tahu.
Kan teman-teman semua ngikuti di persidangan kan.
Saya nggak pernah tahu sampai sekarang dengan siapa.
Satu pun nggak pernah kenal saya kan.
Ya kan sudah terungkap di pengadilan, nggak tahu satu pun.
Termasuk yang ini, termasuk Anang, termasuk Andi, nggak pernah ketemu saya.
Nah, itu semua sudah di pengadilan. Tadi juga ditanya itu, kenal nggak sama Mas Agung?
Nggak pernah ketemu, nggak kenal. Kenal nggak sama Irvanto? Nggak pernah ketemu, nggak kenal.
Aja. Jadi saya cuma itu tanya. Yang lain itu cuma memeriksa yang lama, masih ada nggak yang dikoreksi atau enggak, itu aja.